Hilang lagi. Apa ya maksudnya? Kacau, kacau. Aneh. Kamu dengar sendiri kan, Afif?
Mama yakin pasti urusannya ada hubungannya sama Reno.
Tadi kan Bella sempat bilang gak enak sama Alika.
Apa benar Bella tega ninggalin pesta Syifa demi melihat Alika pentas drama?
Benar nggak? Ke mana lagi kalau bukan ke rumahnya Reno?
Nggak ada tempat lagi.
Menurut mama itu perempuan gak benar.
Masa dia lagi ada acara di sini spesial loh.
Mama mengizinkan acara di sini, harusnya dia ada.
Dia malah meninggalkan anaknya.
Gak bener kan? Dia lebih memilih Reno, selingkuhannya itu, daripada acara kita.
Bella pasti ada sesuatu hal yang penting sampai dia meninggalkan pesta.
Kamu kenapa sih selalu aja menutupi keburukan istri kamu?
Udah jelas kita semua tahu istri kamu tuh seperti apa.
Kenapa sih? Hah? Kamu tuh udah buta ya?
Ma, jangan selalu berprasangka buruk sama Bella.
Oke, silakan telepon.
Semoga dia gak jauh dari sini.
Arah ke rumahnya dia.
Ke mana larinya anak itu?
Awas saja kalau sampai ketemu.
Sebetulnya sih tadi sudah kita mau bawa, Bos.
Tapi anak itu malah kabur, Bos.
Ini juga kita lagi nyari, Bos.
Tapi belum ketemu, Bos.
Marah.
Cari ke sana yuk.

Tante.
Tante, aku di sini, Tante.
Aku di sini, Tante. Alika.
Sini Tante bantu.
Ya ampun, Alika.
Kamu gak apa-apa?
Ya, Haikal, ya ampun.
Akhirnya tante nemuin kamu.
Tante, jangan ninggalin Alika lagi, Tante.
Tante di sini sama Alika.
Bella, kamu di mana sih?
Kenapa belum pulang juga?
Kasian ya Syifa gak ada ibunya.
Kok bisa ya ada seorang ibu seperti itu?
Aduh, Mama tuh gak habis pikir.
Sampai kamu besar aja, Mama tetap sayang.
Bisa dia meninggalkan anaknya di rumah dia.
Pergi ke tempatnya Reno.
Ibu macam apa itu?
Tapi nggak apa-apa, Tante, kan.
Ada aku yang ngurusin dia.
Karena aku kan udah nganggap Syifa itu kayak anak aku sendiri.

aku mau nganggep
Itu benar-benar perempuan hebat ya.
Luar biasa sekali.
Mama tuh sampai takjub.
Mama bener-bener gak nyangka deh.
Karena apa yang kamu lakukan ini adalah hal yang sulit.
Gak mudah loh.
Buat menerima anak suami dari perempuan lain.
Dan kamu bisa lakukan itu.
Afif, coba dihubungin lagi Bellanya.
Gak bisa juga.
Belum bisa, Tante.
Mama yakin banget.
Pasti dimatiin handphonenya.
Kan nggak mau keganggu.
Kita kan dulu juga pernah muda.
Pasti nggak mau diganggu, handphone dimatiin.
Mama yakin begitu.
Gak gitu juga kali, Ma.
Siapa tau aja nggak ada sinyal.
Naif banget sih.
Udah jelas Bella tuh salah.
Kamu selalu melindungi dia.
Dia tuh perempuan gak bener.
Dia itu dari keluarga rendahan.
Makanya gak cocok sama keluarga kita.
Iya, zaman sekarang sinyal pasti bagus-bagus.
boleh bikin aja sis

buat kita masker sama
pin grades keren ya
Khawatir banget sama kamu.
Syukur kamu udah ketemu.
Kamu gak apa-apa kan?
Alika baik-baik aja, Pa.
Kamu udah nyelamatin Alika.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya.
Tante, Tante jangan pergi, Tante.
Tante harus tinggal di sini lagi.
Tante temenin kamu bentar.
Sampai kamu tidur.
Yaudah Reno gak apa-apa kok.
Alika, aku merasa bersalah.
Kita jangan berantem lagi ya.
Itu emang selalu bantuin Kenzo.
Kak Alika akan ada selalu.
Kita akan selalu bersama.
Kak Alika gak akan.
Ngapain kamu di sini?
Ayo cepet keluar.
Yaudah kalau gitu aku pulang dulu ya. Aku antar.